SMA, SMK, dan SLB di Jawa Barat akan dibebaskan dari uang SPP atau iuran bulanan peserta didik.
Fasilitas yang sama akan diberikan pada peserta didik yang tidak lolos PPDB dan harus melanjutkan ke SMA swasta.
Dana yang disiapkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat untuk kebijakan SPP gratis ini sebesar 1,4 triliun per tahun.
Yang bersumber dari hasil penghematan anggaran lain.
Nah, ini hasil dari kita penghematan dari hibah bansos yang selama ini mungkin terlalu besar proporsinya.
Nah, kita lakukan penghematan-penghematan dan akhirnya bisa ya, sekitar 1,4 triliun per tahun itu bisa kita gunakan untuk kemaslahatan bagi pendidikan warga Jawa Barat.
Termasuk penghematan di level PNS, saya kurangi 100 sampai 150 miliar perjalanan dinas, kita geser ke sana juga.
Kebijakan SPP gratis ini disambut baik oleh pihak sekolah meskipun ada juga kekhawatiran.
Memudahkan dalam pengelolaan atau dalam menggali sumber pendanaan.
Karena bisa jadi kalau memang biaya pembelajaran itu sudah ditanggung oleh pemerintah kan kehadirannya itu bisa rutin dan pasti.
Jumlahnya. Yang dikhawatirkan kita nanti beberapa pelayanan peningkatan mutu pendidikan itu akan tidak terlaksana atau mungkin kualitasnya akan menurun dibandingkan yang ada saat ini.
Jadi yang dikhawatirkan itu akan mengganggu peningkatan kualitas pendidikan di satuan pendidikan.
Pengamat pendidikan Universitas Pendidikan Indonesia Cecep Darmawan menyatakan bahwa ada yang harus diperhatikan dalam pelaksanaan kebijakan.
Dengan SPP gratis ini.
Harus dicermati bahwa keragaman SMA SMK di Jawa Barat juga harus diperhatikan.
Artinya SMA, SMK yang selama ini unggul, ya orientasinya pada kebutuhan, bukan dipukul rata per siswa gitu.
Kedua juga ini harus menunjang kepada apa? Proses keadilan.
Apa yang saya maksudkan proses keadilan sosial bagi mereka yang memang dari orang tua yang mampu.
Terus anaknya sekolah di negeri, sebaiknya juga mereka memberikan.
Sumbangan-sumbangan itu kepada sekolah.
Menjelang diterapkannya kebijakan SPP gratis pada Juli 2020 mendatang,
Dinas Pendidikan Jawa Barat masih akan melakukan penyempurnaan.
Nanti di dalam perjalanannya karena masih Juli ya.
Jadi kita mungkin ada kebijakan-kebijakan yang nanti penyesuaian lah seperti itu.
Disesuaikan karena kan apa namanya, untuk peraturan pemerintah nomor 48 yang 2008 itu adalah tentang pendanaan pendidikan.
Bahwa pendanaan pendidikan itu bukan semata tanggung jawab pemerintah.
Tapi di dalam pasal 2 itu adalah pemerintah pusat, pemerintah daerah, dan masyarakat.
Dinas Pendidikan Jawa Barat membawahi 835 SMA, SMK, dan SLB dengan jumlah siswa lebih dari 759 ribu siswa.
Wilam Nasution, Helmi Surya Negara, Bandung, Jawa Barat.